Gunung Merapi yang berada di perbatasan Provinsi Jawa Tengah dan Daerah Istimewa Yogyakarta.
Aktivitas kembali meningkat sejak Rabu malam hingga Kamis dini hari.
Dengan terjadi rentetan awan panas guguran dengan jarak luncur maksimal 5 km ke arah tenggara.
Akibat kejadian tersebut, 10 desa di dua kecamatan di Kabupaten Magelang.
Dilanda hujan abu vulkanis dengan intensitas tipis.
Tadi sempat terjadi awan panas guguran Merapi.
Berdasarkan laporan dari BPPTKG untuk awan panas guguran Merapi terjadi sebanyak 5 kali.
Untuk guguran awan panas yang pertama terjadi pukul 23 lebih.
Pantau dari Yogyakarta, Gunung Merapi meluncurkan 11 kali awan panas guguran ke arah tenggara.
Di Kabupaten Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta pada Rabu jelang tengah malam hingga Kamis dini hari.
Awan panas meluncur sejauh kurang lebih 5 km.
BPPTKG melaporkan mulai pukul 1.30 dini hari.
Seismograf didominasi gempa-gempa guguran pasca kejadian awan panas guguran.
Awan panas ini diperkirakan berasal dari kubah lava Merapi yang berada di tengah kawah.
Yang pada laporan terakhir, BPPTKG bervolume lebih dari 3,2 juta meter kubik.
Akibat dari luncuran awan panas dan hujan abu, hampir 200 warga Dusun Kali Tengah Lor mengungsi.
Di Balai Desa Glagaharjo, Kecamatan Cangkringan, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Para pengungsi terdiri dari orang dewasa, lansia, anak-anak, dan ibu hamil.
Sampai dengan saat ini baru proses pendataan sudah tercatat sekitar 150-an warga yang berada di sini.
Termasuk lansia, balita.
Dan ibu-ibu.
Untuk logistik, alhamdulillah di kelurahan juga sudah ada, sudah aman sampai dengan besok pagi.
Hingga Kamis dini hari, Gunung Merapi setidaknya meluncurkan 11 kali awan panas.
Dengan jarak luncur maksimal sekitar 5 km.
Dalam sepekan terakhir, Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi
BPPTKG Yogyakarta masih mencatat tingginya aktivitas vulkanis.
Gunung Merapi, salah satunya lebih dari 1.000 kali gempa guguran.
Tim Liputan CNN Indonesia.